Inilah Kampung Khilafah yang berlokasi di Desa Karangsari,
Kecamatan Jati Agung, Kabupaten Lampung Selatan.
Aktivitas di kampung ini tidak ada yang berbeda setelah penangkapan.
Terhadap pemimpin Khilafatul Muslimin Abdul Qadir Hasan Baraja.
Kamis siang, warga yang merupakan kelompok Jamaah Khilafatul Muslimin ini
Tetap beraktivitas seperti hari-hari biasanya.
Di lokasi lahan seluas 2 hektar yang dihuni 40 kepala keluarga ini,
Warga umumnya bermata pencaharian sebagai pedagang dan buruh bangunan.
Kampung ini didirikan tahun 2004 lalu.
Saat ini Kampung Khilafatul Muslimin sudah berdiri lembaga pendidikan dan klinik kesehatan.
Mereka tidak menyangka jika khalifah atau pemimpinnya ditangkap oleh pihak kepolisian.
Polda Metro Jaya dengan tudingan berniat mengubah ideologi Pancasila dan aksi makar.
Melalui konvoi sepeda motor serta membagikan selebaran yang diduga berisikan nada memprovokasi.
Ya itu ujian ya, ujian dari Allah karena memang pemimpin kita sedang.
Banyak mungkin yang mereka tidak paham, akhirnya jadi menjerat Khalifah kita. Gitu.
Sebenarnya kalau insya Allah kalau paham semua yang ada ya, mudah-mudahan sih mereka bisa dipahamkan dan.
Segera mengetahui seperti apa sih Khilafatul Muslimin gitu.
Jadi nggak yang fitnah yang beredar di masyarakat awam ini.
Warga menilai penangkapan terhadap pemimpinnya itu merupakan ujian.
Terlebih banyak yang tidak paham dengan Khilafatul Muslimin sehingga menimbulkan fitnah. Sugianto, Andi Surahman.